Informasi selanjutnya, Saudara, tradisi membagi-bagikan uang ke sanak keluarga.
Terutama anak-anak menjadi tradisi saat Lebaran tiba.
Tak heran jika lokasi layanan penukaran uang Bank Indonesia diserbu warga.
Hingga Jumat siang, Istora Senayan dipadati ribuan penukar uang.
Hari kedua layanan penukaran uang Bank Indonesia dipadati ribuan orang yang datang dari sejak pagi.
Mereka yang tak bisa menggunakan aplikasi pintar untuk pemesanan penukaran.
Mau tak mau harus rela antri lebih lama dari mereka yang sudah mendapat kuota lewat aplikasi pintar. Nah, dari
bapak dapat antrian ke berapa nih
Saya pun tak mau menyia-nyiakan kesempatan ini.
Setelah mendapat kupon penukaran dengan aneka pecahan rupiah.
Saya menuju loket penukaran uang dengan total 4 juta rupiah.
Istora Senayan menjadi titik pusat layanan penukaran uang BI di Jakarta.
Di tahun ketiga layanan ini, BI meningkatkan jumlah uang yang bisa ditukar.
Dan saya sudah berada di tengah-tengah ribuan para pengantri untuk penukarkan uang yang digelar Bank Indonesia.
Dan hari ini di jam sekitar jam 1.30 siang.
Sudah ribuan sekian orang yang mendapatkan nomor antrian menukarkan uang.
Salah satunya saya akan tanya-tanya di sini.
Ini mendaftarnya lewat aplikasi Pintar?
Mau tukar berapa jumlah penukarannya?
Totalnya berapa juta mau ditukar? 500, 500.
Berapa? Pecahan berapa yang paling favorit?
Sulit nggak waktu daftar lewat aplikasi Pintar?
Aku kurang tahu, soalnya kakak aku yang daftar.
Lama ngantri juga, jadi juga nunggu.
Untuk Serambi ini adalah yang ketiga kali ya dengan tagline Serambi.
Semarak Rupiah dan Berkah Ramadan Idul Fitri.
Nah, tentu di tahun ketiga banyak kemajuan ya, improvement ya dalam hal pelayanan.
Apa yang membedakan, Pak, di tahun ketiga ini pelayanannya? Karena saya lihat
Benar bahwa kami selalu melakukan perbaikan di dalam pelayanan kepada publik.
Salah satunya adalah dengan memperbaiki sistem antrean kita.
Kita masih menggunakan aplikasi Pintar ya untuk antrean.
Tetapi untuk tahun ini masyarakat untuk verifikasinya sudah dilakukan secara digital.
Jadi kita sudah memberikan barcode kepada masyarakat sehingga kita tinggal melakukan scan saja.
Dan masyarakat akan dapat dengan lebih cepat dilayani.
Ya, tentunya kita melayani juga semua masyarakat.
Tetapi memang kita mengutamakan masyarakat yang sudah menggunakan aplikasi Pintar.
Sehingga harapannya ke depan tentunya akan lebih tertib.
Dan juga masyarakat akan lebih terlayani dengan baik.
Kemudian juga pada tahun ini kita juga meningkatkan nilai penukarannya.
Kalau tahun lalu kita 3,8 juta, tahun ini kita memberikan pelayanan paket 4 juta, jadi ada kenaikan.
Masih ada 2 hari lagi dan jangan sampai kalian kehabisan waktu untuk menukarkan uang untuk keluarga pada saat hari Lebaran.